Karena kita sangat prihatin bahwa bantuan kemanusiaan yang masuk ke Gaza dari waktu ke waktu terus dihambat.
Dan yang terakhir itu di apa ya, di Rayah ya, dan di depan apa namanya aparat dari Israel.
Jadi pembiaran ini terus dilakukan dan saya yakin bahwa ini adalah upaya yang tersistematis.
Upaya untuk terus menghambat bantuan kemanusiaan ke Gaza.
Dan Indonesia sudah mengeluarkan statement dan kita mengutuk dengan keras hal-hal yang terjadi seperti itu.
Dalam artian selalu menghambat bantuan kemanusiaan karena bantuan kemanusiaan ini sangat-sangat diperlukan oleh masyarakat Gaza saat ini.
Dan kita juga di dalam call kita mengatakan seharusnya para pelaku itu ditindak dan ada upaya untuk mencegah hal tersebut terjadi lagi.
Kita juga melakukan call kepada Dewan Keamanan PBB agar hal serupa tidak terjadi.
Dan bantuan kemanusiaan mendapatkan prioritas dan dilakukan atau dapat disalurkan tanpa hambatan.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.